Syukur deh kalau masih enak dimakan buat sahur.
Tahun depan aku bikin lagi rendang kesukaan Mas ya.
Pagi, Pak Yanto. Pagi, Tan. Rajin nih nyapu. Ayo, mau beli, Pak? Belanja, belanja. Iya.
Mau beli telur tuh, telur seperempat.
Mie sama minyak goreng.
Makasih, Ton. Ya, sama-sama. Wah.
Uangnya lecek nih, Ton. Lain kali uang disimpan baik-baik, Ton, supaya nggak lecek kayak gini.
Loh, kan masih bisa dipakai, Pak, uangnya. Gini.
Ton, uang ini kan simbol kedaulatan bangsa Indonesia. Selain kita menghindari
Persebaran uang palsu, kita juga harus merawatnya.
Iya ya. Maaf deh, Pak. Lain kali nanti saya simpan uangnya baik-baik. Terima kasih ya, Pak.